Mama nggak perlu terlalu banyak curiga, Ma.
Lagian Papa capek.
Papa kan baru pulang.
Tega-teganya Mama bikin keributan yang nggak jelas kayak begini.
Sekarang kamu balik ke kamar kamu.
Kalau kamu ingin foto Evita ini, silakan.
Tapi ada baiknya lain kali.
Kamu minta izin dulu sama Evita kalau mau ngambil fotonya.
Non, ini kan surat pribadinya Non Evita dari ibu kandungnya, Non.
Non Mira nggak berhak membacanya.
Kok Ibu tahu kalau surat itu dari ibu kandungnya Evita?
Ibu bilang ini surat pribadinya Evita.
Harusnya Ibu nggak tahu dong apa isi surat itu. Oh.
Atau jangan-jangan.
Ibu juga pernah baca surat itu? Iya.
Apa Bu Ambar ini sebenarnya ibu kandung Evita?
Gak mungkin, Non Mira, kalau saya ibu kandungnya Non Evita itu nggak mungkin.
Ibu nggak usah ngelak.
Dari awal saya masuk rumah ini, saya bisa lihat kedekatan dan hubungan ibu dengan Evita.
Kalian terlihat seperti ibu dan anak kandung.
Dan itu terlihat sangat aneh, Bu.
Ternyata ibu kandung Evita, seorang penyiar terkenal, hanya seorang pembantu.
Non Mira, Non kalau ngomong jangan sembarangan, Non.
Saya nggak mungkin ibu kandungnya Non Evita.
Tolong jangan sembarangan, Non.
Ibu tahu kan, yang namanya bangkai itu pasti kecium baunya.
Dan itu sama seperti rahasia ibu.
Jadi ibu jangan pernah macam-macam sama saya.
Mira pasti cuma menggertak saja.
Gak akan ada yang tahu kalau aku ini adalah ibu kandungnya Evita.
Gak akan ada yang tahu.
Bahkan Evita sendiri, dia tidak tahu.
Jadi kamu menemukan surat dari ibu kandungnya Evita.
Tapi Mira juga nggak begitu jelas sih.
Mira cuma sempat baca kalau penulis surat itu dari ibu kandungnya Kak Evita, Ma.
Dan tadi pas Mira mau memperjelas bacanya,
Bu Ambar langsung masuk dan marah-marah sama Mira, Ma.
Kelihatannya Bu Ambar itu seperti ketakutan, mah.
Jangan-jangan Bu Ambar itu ibu kandungnya kayak Vita lagi.
Coba Mama lihat deh.
Apa kedekatan Bu Ambar dan Kak Evita itu wajar?
Mereka berdua bekerja sama untuk.
Untuk mengurus harta mama dan papa.
Loh, kok aneh?
Itu bayi lagi.
Kalau menurut Mama sih mendingan kita geledah sekarang deh kamarnya.
Kita cari tahu.
Siapa tahu mungkin ada bukti-bukti yang lebih jelas.
Yuk, kamu turun dulu.
Nah, kita geledah kamarnya.
Kita cari buktinya.
Mama yang harus dihadapi. Dulu.
Mama pernah ketemu Clippy di sini.
Enggak ada, nggak ada.
Pasti dia umpetin tempat lain.
Kamu lihat-lihat aja.
Nah, nah, nah.
Ini dia nih, clipping yang Mama maksud.
Ini yang Mama pernah lihat.
Itu kan foto-foto bayi kan?
Yang dia gendong bayi.
Nah, itu kan.
Cari lagi mungkin ada bukti-bukti yang lain.
Dari mana kamu dapat foto ini?
Ini foto Evita di panti asuhan.
Dan kamu sembunyikan di bawah teh.
Ya Allah, foto itu.
Saya aja nggak punya foto Evita di panti asuhan, Ambar.
Dan kenapa kamu harus sembunyiin?
Jawab.
Iya atau bukan?
Ya ampun, Mama.
Di gudang itu kan banyak barang-barang.
Ada barang-barang Evita waktu kecil.
Ada barang-barang Evita waktu masih di panti.
Kita kan nggak inget barang apa, Ma.
Pasti salah satu dibawa Evita.
Makanya Mama nggak inget punya foto itu.

Mama nggak perlu terlalu banyak curiga, Ma.
Lagian Papa capek.
Papa kan baru pulang.
Tega-teganya Mama bikin keributan yang nggak jelas kayak begini.
Sekarang kamu balik ke kamar kamu.
Tapi ada baiknya lain kali.
Kamu minta izin dulu sama Evita kalau mau ngambil fotonya dari gudang.
Saya permisi, Tuan.
Papa kok gitu sih?
Papa sama sekali nggak ada rasa curiga ya sama Ambar ya?
Ambar itu menyembunyikan sesuatu, Papa.
Yang berkaitan sama Evita.
Mira yang baru masuk rumah ini aja bisa lihat kok.
Mama itu jangan terlalu terpengaruh sama Mira, Ma.
Mira itu kan.
Kamu nggak boleh masuk kamar sembarangan.
Kamu seharusnya ketok pintu dulu dong.
Mira tadi nggak sengaja mendengar pembicaraan papa sama mama.
Emang baru masuk ke rumah ini, Pak.
Dan Mira juga tahu.
Papa masih belum percaya sama Mira.
Tapi kalau Papa emang nggak suka Mira ada di sini, mungkin lebih baik Mira pergi ya.
Papa nggak ada maksud apa-apa kok.
Ya kan, Papa?
Lo kok diem?
Nggak tahu deh.
Terserah mama aja.
Bapak pusing kalau di rumah.
Mendingan Papa pergi aja.
Udah, kamu jangan sedih.
Papa lagi capek aja kok.
Sebenarnya Mira cuma nggak mau mama terluka.
Iya, Mama ngerti.
Udah jangan sedih.
Gimana kalau kita cari suasana lain?
Kamu kan anak mama.
Tim Jalinan Kasih mau bantuin aku nemuin keluarga aku.
Kita butuh sedikit aja petunjuk yang menyangkut keluarga.
Mungkin barang seperti foto atau surat yang ada sangkut pautnya sama keluarga kamu.
Aku nggak punya bukti apa-apa, Fit.
Gimana kalau baju?
Kamu masih ingat nggak?
Atau kamu masih simpen baju yang kamu pakai pada saat pertama kali kamu ke panti?
Barang apa pun yang ada sama kamu ketika pertama kali kamu ke panti.
Iya, barangnya ada di butik bentar ya.
Ya, tas-tas yang lucu-lucu sini deh.
Lucu banget ya warnanya ya.
Yang ini ya.
Terus yang netral ini.
Sama yang merah deh boleh.